Kita pokoknya yang terbaik buat bangsa, buat negara, buat rakyat, kita dukung.
Kita pokoknya yang terbaik buat bangsa, buat negara, buat rakyat, kita dukung.
Gini, setiap perkembangan itu memerlukan adjustment-adjustment kan.
Kan ditambah itu kan karena ada kebutuhan khusus.
Perlu nih untuk ada satu lembaga yang mengurusi soal gizi.
Selalu setiap perkembangan zaman ada keperluan-keperluan baru.
Yang perlu adanya penambahan.
Nanti kan secara resmi akan diumumkan oleh Pak Prabowo dan Gibran.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, atau media streaming lainnya.